Puncaknya sendiri diperkirakan akan terjadi pada Agustus dan September.
BMKG turut memperkirakan musim kemarau kali ini menjadi yang terkering selama 3 tahun terakhir.